Tenang aja, Ceng, nggak usah sedih.
Nanti mulut saya sumpel pakai emas yang banyak.
Biar begitu nyengir.
Bapak dipanggil PLT Kades.
Silakan duduk, Cu.
Cucu teh baru dapat kabar dari Pak Mustaqim.
Katanya pesawatnya CEHT nyampe sini jam 11.
Jadi kayaknya jam 2 udah sampai sini, Kang.
Dia berbuat kesalahan apa? Eha yang saya tahu sangat rajin. Ceu Eha dianggap kurang keahliannya.
Teh selalu lupa matiin kompor. Nggak bisa.
Pakai microwave. Yang paling fatal, CAT nggak bisa ngeaktifin alarm pintu. Apartemen majikannya teh sempet mau kemalingan, Kang. Saya teh sudah ke kantor kecamatan, Bos Bray. Terus gimana? Bisa kan bikin KTP?
Banyak syaratnya, Bos Brai. Harus ada surat fotokopi keterangan kelahiran, fotokopi surat nikah orang tua, fotokopi ijazah, sama surat.
Pengantar dari kelurahan. Susah pisan, Bos Brai. Malah makin sulit.
Punya istri aja. Pedut, kamu doain saya yang enggak-enggak. Ceng, si EM kan mau ceraiin dia. Ceng, kamu mau cerai sama EM? Apa sih melehoy? Omongnya si Dadang kamu dengerin. Ih, ngomongnya kedengeran atuh, Ceng. Bukan didengerin.
Kuping kamu. Sumpel pakai apa, Ceng? Pakai batu. Doi, yang harusnya disumpel pakai batu tuh matanya dia nih.